Kasus Muhammad Said, Jemaah Haji Indonesia yang divonis 2 tahun penjara dan denda 50.000 rial atau setara 200 juta rupiah.
Lantaran didakwa melakukan pelecehan seksual terhadap seorang perempuan asal Lebanon di Masjidil Haram terus berlanjut.
Yakin Muhammad Said tidak melakukan tindak pelecehan tersebut, pihak keluarga memohon bantuan pembebasan ke Presiden Jokowi.
Terlebih keluarga yang umroh bersama Muhammad Said sudah kembali ke kampung halamannya di Pulau Podang-Podang, Liukang, Tupa Biring, Kabupaten Pangkep, Sulawesi Selatan.
Adik saya harus dijerat hukuman 2 tahun penjara dengan tuduhan-tuduhan yang adik saya sendiri merasa tidak melakukan hal itu.
Ada satu memohon bantuan dari.
Dari pemerintahan Indonesia.
Tolong, Pak, bantu adik saya.
Pulangkan adik saya ke Indonesia, Pak.
Muhammad Said ini tidak bersalah.
Saya tahu betul sifat adik saya seperti apa, saya tahu akhlaknya adik saya.
Terkait pembelaan keluarga ini, Kementerian Agama Wilayah Sulawesi
berjanji untuk memperbaiki perubahan kemudiannya
Akan terus mendampingi Muhammad Said.
Sekaligus menjalin komunikasi dengan Konsulat Jenderal Republik Indonesia Arab Saudi.
Pihaknya juga meminta keluarga untuk memberikan bukti-bukti yang bisa menganulir pelecehan seksual dalam persidangan.
Nanti di naik banding lah kalau ada bukti-bukti baru yang bisa mematahkan bukti yang dalam persidangan awal.
Kasus ini terjadi di kawasan Masjidil Haram 23 November.

Saat itu Muhammad Said tengah melaksanakan prosesi tawaf dan sempat terjatuh.
Saat keluar dari barisan, ia tiba-tiba ditangkap askar keamanan Masjidil Haram.
Karena diduga melakukan pelecehan seksual kepada jemaah perempuan asal Lebanon.
Ia kemudian disidang dan didakwa bersalah dengan vonis 2 tahun penjara dan denda 200 juta rupiah.
Rekaman dari CCTV di sekitar lokasi kejadian juga dijadikan dasar.

Tim Liputan CNN Indonesia.